Pulau, 250 juta jiwa, lebih dari 1.300 suku bangsa dan 742 bahasa daerah menjadikan satu Indonesia.
Selain itu, tidak sedikit kekuatan dan budaya asing yang berjasa besar dalam memajukan peradaban Nusantara.
Sehingga menjadikan keberagaman sebagai kekayaan bangsa ini.
Namun dalam perjalanannya Indonesia sebagai entitas suatu bangsa dan sebuah institusi negara pun terus menghadapi berbagai ujian.
Kebinekaan yang seharusnya menjadi kekuatan justru sering kali disalahgunakan hingga mengakibatkan aksi intoleransi dan kekerasan.
Insight kali ini akan mengulas tentang keberagaman dan toleransi sebagai refleksi pemahaman bangsa ini.
Akan kebinekaan dan satu Indonesia.
Bersama saya.
keberagaman suku ras agama
keberagaman suku ras agama
keberagaman suku ras agama
Ya.
Keberagaman suku, ras, agama.
Bahasa dan budaya merupakan nilai-nilai yang membentuk bangsa Indonesia.
Kini kebinekaan ini tengah terancam oleh munculnya gerakan dan kelompok intoleran yang menyebarkan ideologi radikal dan kekerasan.
Situasi kebangsaan Indonesia saat ini sedang menunjukkan ketidakseimbangan.
Menurut Ketua Komnas HAM M. Imdadun Rahmat,
Hal itu lantaran kini tengah marak terjadi beragam kasus intoleransi di tanah air.
Seperti penutupan.
Tempat ibadah, pelarangan aktivitas.
Ibadah hingga kasus.
Penurunan baliho di kampus.
Intoleransi itu rupanya.
Juga menjalar menjadi sebab.
Hak kebebasan orang untuk.
Berekspresi, menyampaikan pendapat.
Saat ini sudah berani.
Memasuki kampus, ini memprihatinkan.
Masyarakat pun meminta agar pemerintah harus cepat.
Dan tegas merespon.
Pelarangan-pelarangan hukum terkait.
Menyedihkan ya, soalnya kan Indonesia terkenal.
Keberagamannya dan bangsa lain.
Itu juga menghargai karena dia udah tahu.
Kalau Indonesia itu mengenal.
Sangat toleran sekali sama lima agama.
Karena kita punya 5 agama kan yang diakui.
Atau enam agama yang diakui.
Indonesia kan keberagaman suku kan emang.
Dari dulu udah seperti itu. Jadi ya.
Kalau bisa ya jangan, soalnya kan.
Kalau Natal juga sama-sama liburan.
Kalau Lebaran juga sama-sama liburan, sama-sama.
Merayakan gitu ya, kalau bisa ya.
Santai-santai aja lah.
Jadi akur-akur aja semuanya gitu.
Menanggapi hal tersebut, Presiden Joko Widodo.
Menginstruksikan untuk dibentuk unit.
Khusus guna merespon pelarangan-pelarangan.
Hukum yang mengatasnamakan agama.
Namun belum ditentukan siapa saja.
Anggota dari tim tersebut.
Ini tim ini, unit ini sedang tadi Pak Laoli.
Juga sampaikan sedang dibicarakan.
Intinya tim ini kira-kira ya, tadi kalau.
Dari apa namanya, dari yang presiden.
Sampaikan kepada tokoh-tokoh adalah.
Untuk mengembalikan kembali.
Apa.
Pemahaman terhadap Pancasila.
Juru bicara Presiden Johan Budi menambahkan.
Presiden Jokowi akan menentukan siapa saja.
Yang layak masuk dalam tim tersebut.
Rencananya, anggota tim akan direkrut dari
Berbagai kalangan, termasuk dari kalangan sipil.
Dini Apriliana, Jakarta.
Indonesia kini tengah menghadapi tantangan.
Untuk mempertahankan kebinekaan yang
Dinodai oleh sikap dan aksi intoleransi.
Yang berpotensi merusak persatuan dan kesatuan bangsa.
Nah, sejauh mana dampak berbagai aksi intoleransi?
Terhadap nilai kebinekaan dan juga bagaimana upaya untuk.
Menguatkan nilai toleransi dan kebinekaan di seluruh Nusantara.
Untuk membahasnya kali ini kita sudah ditemani oleh.
Seorang cendekiawan muslim yang sudah tidak asing lagi bagi kita.
Prof. Komarudin Hidayat. Halo Prof, apa kabar?
Ini akhir tahun ya, tidak terasa ya.
Dan tahun ini tahun 2016 itu penuh.
Dengan tantangan yang banyak sekali juga akarnya itu adalah.
Perbedaan, intoleransi, saling mencurigai.
Ini bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia.
Prof, bagaimana Anda melihat ya gejala-gejala ini?
Padahal kan kita negara yang punya moto Bhinneka Tunggal Ika.
Kita punya yang namanya Pancasila, pluralisme, kemajuan.
Bukan yang selalu kita bangga banggakan ini.
Arahnya ke depan.
Ini sudah.
Lama disinyalir ya dalam konteks global.
Semakin mengglobal sebuah masyarakat ini.
Itu diiringi munculnya satu identitas lokal.
Makanya jumlah negara yang tercatat dalam PBB.
Itu kan naik dari tahun ke tahun.
Dengan semakin banyaknya demokrasi yang di.
Dan munculnya identitas-identitas lokal, etnis keagamaan.
Nah, problemnya kemudian.
Kemunculan negara-negara itu ternyata juga tidak dengan damai.
Bahkan disertai konflik satu dan yang lain.
Di Afrika, di Timur Tengah.
Bahkan yang sudah relatif mapan kita harapkan kan terjadi Brexit.
Kemudian gejala serupa juga menangnya Donald Trump.
Di Amerika Serikat. Lalu di
Meningkatnya gerakan sayap kanan yang sangat.
Itali, di Perancis.
Belum lagi pergeseran politik misalnya di Filipina. Ya.
Nah, ini juga kemudian berpengaruh pada Indonesia.
Jadi Indonesia sendiri.
Sungguhnya dengan adanya demokratisasi.
Ruang-ruang perbedaan semakin mengemuka.
Ini kan orang-orang yang tadinya termarginalkan.
Memanfaatkan ruang kebebasan untuk mengekspresikan pikirannya, pendapatnya.
Bahkan aksi massa yang mereka itu sebagian sungguhnya kekuatan ideologinya anti demokrasi.
Tapi mereka memanfaatkan ruang kebebasan.
yang itu tidak terbayangkan bisa dilakukan bisa dilakukan bisa dilakukan
Yang itu tidak terbayangkan bisa dilakukan misalnya.
Di negara Timur Tengah misalnya.
Jadi terjadi satu keterkaitan antara situasi global dan nasional.
Tapi ironis ya sebenarnya dengan adanya demokrasi.
Ini kita ingat waktu zaman Orde Baru.
Ini tidak boleh, itu tidak boleh, gerakan ini ditindas dan lain sebagainya.
Tapi dengan adanya demokrasi justru Prof mengatakan memberikan ruang.
Apakah ini berarti sebenarnya suatu kegagalan dalam kita berdemokrasi?
Atau memang ini merupakan konsekuensi logis dari demokrasi itu?
Akhirnya sepertinya akan bentuk seperti ini begitu.
Ini bagian dari jebakan-jebakan demokrasi.
Ketika demokrasi itu kemudian tidak melahirkan pemimpin-pemimpin.
Yang bisa menjembatani fasilitator dan agregator antara masyarakat yang semakin plural.
Dan juga antara negara dan masyarakat.
Jadi misalnya partai politik.
Itu kan pilar utama yang begitu fenomenal selama era demokrasi.
Mestinya ke atas.
Itu kan memberikan satu program leader yang bagus ke bawah melakukan pendidikan.
Ini kan sekarang jati dirinya, integritasnya kan lagi goyah.
Dengan demikian kemudian masyarakat itu bergerak.
Karena kurang percaya pada pimpinan politik bergerak sendiri dengan massa.
Dan massa ini sebagian kemudian muncul adalah pemimpin informal leader atau tokoh agama misalnya.
iya nah percaya apa pemimpin agama itu bergerak sendiri dengan massa dan massa ini sebagian kemudian muncul adalah pemimpin informal leader atau tokoh agama misalnya

Melihat itu bagaimana? Apakah ini sesuatu yang akhirnya bertolak belakang?
Karena kalian demokrasi ya ini, apalagi kita di Indonesia ini dengan punya undang-undang.
Punya Pancasila dan lain sebagainya, itu bagaimana nanti penempatannya dan perannya?
Karena kita melihat ada misalnya ya di sini kita ada undang-undang.
Tapi misalnya yang akhir akhir ini sering kita lihat itu dikeluarkan oleh MUI fatwa.
Ini tidak boleh, itu tidak boleh. Bagaimana Prof melihat ini semua?
Saya dari dulu membuat catatan semangat misalnya perda syariah ya.
Ada berapa calon gubernur atau bupati dia menawarkan perda syariah.
Tapi sungguhnya itu semata untuk jualan politik saja.
Nah, bayangkan kalau satu daerah ini berdasarnya Islam.
Maka jangan kaget kalau nanti di daerah Bali ada perda syariah Hindu.
Kalau di Manado Perda Syariah Katolik misalnya.
Jadi politisasi terhadap agama itu.
Iya, jadi ini kan bisa kemudian membuat segregasi sosial atas nama spirit agama.
Padahal awalnya itu semaka agenda politik dari calon aja misalnya satu.
Yang berikutnya di Indonesia ini kalau saya masih percaya bahwa.
Mainstream pimpinan agama ormas yang besar seperti Muhammadiyah, NU.
Itu mereka pengawal penjaga kebinekaan Pancasila.
Nah, sekarang ini kan akhir-akhir ini muncul pengaruh luar ya.
Yang di luar mainstream, yang ini paling vokal.
Manfaatkan situasi kebebasan.
Tapi yang kedua juga begini.
Ini akibat demokrasi itu tidak disertai penguatan hukum dan keadilan ekonomi.
Jadi ada orang yang merasa kokoh, tapi kokoh karena massa.
Tapi juga rapuh karena ekonomi.
Sehingga mereka kemudian mengandalkan masanya.
Ada sekelompok orang mungkin yang sudah status quo, mapan, kekuatan ekonominya.
Semuanya ini kalau tidak dibenahi sesuai dengan Pancasila.
Muaranya keadilan sosial, saya khawatir ini akan menimbulkan potensi.
Tapi kan kita kan ingin ya, kita sebagai negara ya pasti kuat, bersatu dan sejahtera.
Tapi juga memiliki ruang untuk semua setiap warganya itu mendapatkan lindungan.
Mendapatkan haknya yang sama.

Peran dari aparat dan lain sebagainya untuk memberikan rasa keamanan ya.
Bahwa rasa semua orang ini punya bagian dan terlindungi dengan hak yang sama.
Ketahanan negara itu ada namanya ketahanan militer.
Saya percaya bahwa kalau secara militer Indonesia kokoh.
Karena juga dilindungi lautan dan juga siapa sih sekarang mau memerangi Indonesia secara militer?
Ada ketahanan budaya.
Indonesia sebenarnya budaya cukup kaya dan tangguh ya, walaupun penetrasi luar semakin masuk.
Nah, yang kurang, yang rapuh itu adalah ketahanan ekonomi.
Ketahanan ekonomi dua hal.
Satu itu lewat keadilan ekonomi.
Dan kedua lewat penciptaan lapangan kerja.
Jadi kalau lapangan kerja tidak diperbanyak dan tidak ada keadilan.
Maka ketahanan ekonomi ini akan mempengaruhi juga kemudian kepada tadi ketahanan yang lain.
Ketahanan sosial misalnya.
Pak Prof sendiri melihat bagaimana Indonesia.
Apakah sudah dalam istilahnya titik mengkhawatirkan kalau kita melihat mulai ada saling curiga?
Kita merasa tidak nyaman dengan tetangga sendiri, banyak sekali berantem berantem.
Dan ya hal-hal yang sifatnya negatif ya, yang seharusnya kita kan.
Ini saya masih percaya ya. rasa kekeluargaan
Kekeluargaan masih kuat Indonesia itu, komunalistik.
Misalnya peran sesepuh marga, etnis, ormas, itu kan sungguhnya.
Pilar-pilar kohesi sosial.
Kalau toh ada, itu memang misalnya ancaman-ancaman bahaya terorisme misalnya.
Tapi kalau dalam negeri sendiri itu kan masyarakatnya memang anti kan gerakan radikalisme itu.
Jadi ini satu modal sosial.
Jadi menurut Prof kita belum terlalu khawatir ya.
Dengan mungkin gejala-gejala intoleransi yang kita lihat akhir-akhir.
Khawatir, tapi saya percaya bahwa ormas-ormas mainstream dan pemerintah ini cukup kompak dan serius.
ketahanan sosial itu kan masalahnya

kompak dan serius menghadapi
kita istirahat sebentar prof tapi
menarik sekali ya topik ini apalagi
Akhir ini bukan saja di
Indonesia, tapi di belahan dunia.
Lain juga memiliki dan.
Persoalan yang sama.
Yaitu konflik dan gesekan ya.
Dan kita akan lanjutkan pembahasan.
Setelah yang berikut ini tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali bersama Insight, kita lanjutkan.
Pembahasan mengenai kebinekaan dan toleransi.
Saya ditemani oleh cendekiawan muslim.
Komarudin Hidayat. Prof Komar tadi.
Tampaknya cukup optimis bahwa kita.
Sebagai negara cukup kokoh ya karena.
Ya, mungkin dari aspek.
Sejarahnya juga ya, keinginan.
Untuk bersatu itu bagian dari.
DNA kita lah istilahnya. Tapi kalau kita
Melihat ya model-model.
Negara di Timur Tengah.
Atau bahkan kalau kita lihat.
Di Amerika Serikat tampaknya itu sangat.
Polarisasi ya antara.
Pendukung Trump sama pendukung Hillary Clinton. Sekarang baru.
Baru kelihatan misalnya.
Ke depannya kira-kira bentuk-bentuk.
Kalau terus menerus ya ada.
Gesekan semacam ini yang terjadi.
Di Indonesia. Apakah mungkin misalnya
Kalau kita lihat di Timur Tengah ada Arab.
Spring di Mesir.
Dan kemudian juga bahkan.
Bagaimana ke depannya Indonesia?
Returners dari Timur Tengah.
Ya, dari misalnya.
Dan sebagainya ingin.
Menerapkan di sini ya. Tapi.
Masyarakat Indonesia mainstream.
Itu satu, sadar betul bahwa.
Indonesia dan Timur Tengah beda.
Indonesia itu lahir dari rahim rakyat.
Sementara Timur Tengah itu kan.
Setelah Ottoman Empire.
Perang Dunia Pertama kalah.
Ottoman satu-satu lalu.
Dimerdekakan kan oleh Inggris.
Itali, Prancis dijajah.
Lalu Timur Tengah itu.
Belum ada kelas menengah, tradisi.
Partisipasi itu masih rendah.
Yang uniknya Timur Tengah itu yang
Relatif stabil justru negara-negara.
Monark, yaitu Qatar.
Dan Jordan juga misalnya. Ya, itu monarki kan.
Sementara yang Republik itu.
Ribut terus, bahkan kadang lebih lama.
Jadi penguasa dibanding yang.
Negara itu seakan-akan.
Negara oleh penguasanya, rakyat belum ada.
Partisipasi. Nah, Indonesia kan tidak.
Indonesia dari awal itu kan memang.
Partisipasi dari bawah, angkatan.
Misalnya TNI juga dari bawah.
Perasaan memiliki negara bangsa.
Ini kuat sekali. Jadi kalau
Toh misalnya nanti ada gerakan-gerakan.
Yang anti Pancasila, anti.
Republik itu mungkin.
Ada, tapi Indonesia sudah.
Berpengalaman dan lolos dan lulus.
Tapi Anda sendiri melihat.

Sebelumnya 4,11. Ini menunjukkan.
Apa sebenarnya dan ke depan apakah
Ini bisa digunakan.
Modal dari bangsa Indonesia.
Kekuatan massa itu? Feeling saya.
Ada orang yang mencoba mengkapitalisasi.
Kalau diurai lebih dalam lagi.
Itu variabelnya, aktornya kan.
Bermacam-macam jadi satu. Jadi satu.
Dan nanti setelah.
Pilkada selesai, mungkin itu.
Akan berubah lagi. Jadi ini lebih short term.
Ini lebih karena berkaitan dengan.
Campur aduk lah dalam politik.
Kemudian lagi memang ada.
Sekelompok orang yang aspirasinya itu.
Keumatan, bukan kewarganegaraan.
Sedangkan di Indonesia itu.
Keumatan warga negara itu kan.
Tumbuh bareng selama ini baik-baik saja.
Kalau keumatan itu kemudian.
Hukum negara sendiri, ini berarti.
Mengganti dasar negara. Ya, tapi kita lihat.
Keluarkan fatwa dari.
MUI dan kemudian ada ormas.
Yang mengambil alih lah istilahnya.
Peran yang mungkin.
Polisi atau aparat sehingga.
Melakukan aksi yang sebenarnya.
Bukan pada tempatnya.
Apa sebenarnya peran organisasi?
Masyarakat di Indonesia? Apa masih
Perlu ditinjau katanya kalau tidak.
Salah akan ada.
Revisi ya terhadap undang undang ormas ini.
Kita itu selalu belajar setelah.
Ada kasus dulu. Misalnya.
Kasus Ahok tentang Al-Maidah.
Seorang belajar ilmu tafsir sekarang.
Buka Al-Maidah, gitu kan.
Undang-undang pilkada dan sebagainya.
Juga misalnya tentang pakaian.
Natalan sebagainya. Sekarang.
Itu siapa? Apakah ulama
Sementara di Indonesia banyak ulama-ulama.
Di Muhammadiyah ada, di kampus ada, di NU ada.
Sedangkan di MUI sebagian.
Itu kan sebagian ulama.
Ormas masyarakat gitu. Jadi.
Dengan kasus itu kemudian kita sekarang.
Belajar lagi. Misalnya.
Menteri Agama mengatakan bahwa.
Kalau ada pertanyaan fatwa.
Dan fatwa itu kan tidak mengikat.
Pada semua orang.
Dan masalah yang difatwakan.
Itu kan sebenarnya masih debatable.
Nah, bagi saya kalau itu segera.
Diresponi dengan baik.
Dengan dingin, dengan bersahabat.
Itu memperkaya pengalaman.
Kita untuk antisipasi ke depan.
Tapi peran ini kembali tadi mungkin.
Belum terlalu dalam dijawab.
Peran pemerintah dalam hal ini untuk
Perlindungan misalnya ya.
Merasa bahwa tidak ada.
Satu agama yang dilebihi.
Dari yang lain itu bagaimana Pak Prof?
Apakah pemerintah saat ini
Sudah cukup tegas untuk.
Dalam perlindungannya khususnya pada kaum minoritas.
Awal ya, bahwa kalau disebut
Pemerintah itu siapa?
Pemerintah itu kan orang-orang yang semua pemerintah.
Siapa mereka itu?
Yaitu perwakilan partai. Mengapa bisa sampai
Di sana karena mereka punya konstituen.
Di backup oleh massanya.
Dan masanya ini sebagian adalah.
Komunitas agama dan desa-desa.
Sehingga kemudian ketika.
Mereka berhadapan dengan
Konstituennya, mereka kadang tidak berani kan.
Terjadi satu proses negosiasi.
Mereka sadar bahwa.
Negara harus melindungi.
Seharusnya bagaimana misalnya?
Peraturan untuk membangun rumah.
Ibadah dan lain sebagainya. Apakah
Ini kan kalau.
Khusus untuk minoritas.
Akhirnya supaya tidak di bawah.
Tirani dari mayoritas kan ada.
Dukungan yang memang diberikan.
Oleh peraturan Kalau itu.
Kan sudah ada selama ini.
Tidak ada problem kan. Bahwa dari dulu.
Beragama, melaksanakan ajarannya.
Tapi kan memang terjadi.
Kecil-kecil yang ini.
Dikapitalisasi, di blow up.
Kemudian tidak segera.
Ditangani kadang terlambat.
Tapi secara umum kesan saya.
Pemerintah cukup responsif.
Cukup responsif ya, jadi tidak.
Prof sendiri tidak merasa.
Dan negara sebesar ini sungguhnya.
Kasus di Yasmin misalnya.
Itu kan sebenarnya volumenya kan kecil.
Dibanding negara yang seluas ini.
Tidak tahu ya jumlah.
Itu lebih banyak loh dibanding masjid.
Indonesia sangat besar, penduduknya
dua ratus lima puluh juta dari sabang sampai merauke
Tapi ada namanya yang sosial media.
Sehingga semuanya itu bisa di-share.
Nah, Prof sendiri melihat bagaimana.
Ini sejauh mana sebenarnya peran.
Sosmed. Kalau kita bicara mengenai Arab Spring.
Atau yang di Tunisia itu kan lahir.
Gerakan-gerakan itu dari.
Ini sesuatu yang.
Nanti ke depannya membantu.
Atau justru menghalangi? Ini revolusi.
Komunikasi yang belum ada presiden sebelumnya.
Ini betul-betul baru.
Dulu mulai beredar kan.
Ketika misalnya revolusi Iran.
Itu disebut revolusi kaset.
Dikirim di kaset-kaset.
Obama mencari dukungan lewat.
Twitter mulai Twitter masuk dalam.
Nah, di Timur Tengah dari Tunisia.
Mulai Arab Spring terus.
Nah, di Indonesia.
Sekarang hasil penelitian.
Itu kan menghasilkan.
Dan copy paste kan, cepat.
Buat orang marah dan mereka kurang.
Berempati karena dia tidak menghadapi.
Gini, di Indonesia.
Itu kan dari dulu diajarkan.
Bahwa kita itu plural.
Yang kedua, sekolah itu mengajarkan.
Kooperasi. Di jalan raya pun.
Kompetitif, semuanya kompetitif.
Cenderung egoistik, kemudian.
Untuk menjegal yang lain, tidak mencari.
Persamaan dan kooperatifnya.
Itu medium dari orang-orang yang.
Punya mental seperti itu. Iya, dan akhirnya.
Blow up ya, sehingga.
Seolah-olah ini menjadi kenyataan.
Ini permusuhan di antara mereka, makanya.
Kalau ingin damai, jangan.
Saya sudah pasif tuh.
Indonesia damai, Jakarta damai.
Begitu buka medsos, heboh.
Jadi sebenarnya hidupnya juga lebih.
Nyaman ya kalau kita terlalu tidak buka.
Medsos yang ada jadi stres.
Kita akan lanjutkan nih perbincangannya.
Setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama kami. Ya, kita kembali dalam Insight. Pendidikan merupakan landasan untuk menanamkan nilai-nilai toleransi.
Misalnya begini, pemerintah itu mestinya kan misalnya exchange student, exchange teachers dari Papua ke Jawa ke mana gitu. Sekarang andaikan anak-anak kita lihat orang Papua, ih Papua gitu, tidak merasakan bahwa itu saudara saya. Yang keduanya gini, kalau ingin
Merasakan sebagai warga minoritas, itu hendaknya kita pernah tinggal di daerah minoritas. Sekarang ini bagian.
Barat dari segi agama itu kan Muslim. Tapi kalau kita misalnya tinggal di Bali, kita merasakan lebih-lebih kalau di luar negeri pengalaman kita kan. Jadi artinya apa?
Media. Nah, ini yang akhirnya menjadi membentuk ya mindset. Gini, sungguhnya tiap daerah ini punya sekolah-sekolah unggulan best practice.
Kalau itu oleh pemerintah diberdayakan, dibantu, diintervensi sebagai satu sentra-sentra leadership.
Bagi masa depan guru-gurunya dan sebagainya, maka tugas negara semakin ringan. Dan kedua, kemudian pluralitas.
Ini dijaga. Misalnya pengalaman saya ya, saya mengamati ada sekolah publik, public school.
Kalau public school itu mestinya ya inklusif, jangan dipaksa-paksaan didominasi oleh satu paham agama.
Tertentu. Tapi kalau mereka ingin menyekolahkan anak yang eksklusif, sekolah yang memang Islamik atau
Kristianik ya tidak apa-apa swasta, tapi sepanjang itu public school, mestinya itu menjadi ruang.
Publik untuk pendidikan tentang pluralisme dan sebagainya. Satu lagi, kita kan sebenarnya memiliki.
MP4 ya harus semua orang itu ditatar lah istilahnya. Prof sendiri melihat bagaimana pemahaman terhadap Pancasila, pendidikannya juga diseminasinya ini.
Perlu lagi ada semacam penyegaran supaya mengingatkan kembali siapa Saya ketemu beberapa pengamat.
Asing itu gini ya. Kalau Amerika dikenal dengan apa? Demokrasi dan HAM dan apa, Indonesia ini dia.
Luar biasa. Sebagai ideologi negara. unik ya Kita harus banggakan itu satu-satunya di ideologi negara teruji. Tapi bagaimana ini sebagai living values? Contohnya begini. Ini perlu dielaborasi dalam pendidikan. Sila pertama kebertuhanan. Bukan sekedar ketuhanan ya. Kalau kebertuhanan itu aktif kan. Ketuhanan silanya. Tapi prakteknya kan kebertuhanan yang Maha Esa. Kemudian apa? Mesti
Adil. Jadi kalau orang bertuhan.
Itu berarti harus tumbuh kemanusiaan.
Dan keadilan. Makanya.
Kalau orang aku beragama kok teror.
Kanan kiri ini kan kemudian.
Tidak benar pendidikan Pancasilanya.
Nah, kemudian kalau orang itu.
Punya sikap kemanusiaan.
Yang adil, pasti dia akan.
Kemudian menghargai mempermudah persatuan.
Karena persatuan itu hanya mungkin.
Kalau saling apa? Memanusiakan yang lain.
Kalau udah begitu.
Indonesia ini diselesaikan.
Dengan apa? Menghidupkan tradisi.
Permusawaratan dalam perwakilan.
Muaranya apa? Keadilan.
Sosial bagi seluruh rakyat. Jadi artinya.
Apa? Dari sila pertama.
Ini kan sekuen, ini kan praksis.
Tapi sayangnya selama ini.
Satu kurikulum pendidikan.
Yang mencoba menanamkan Pancasila.
Bahwa itu punya nilai praksis membentuk karakter.
Mungkin ini yang harus.
Diterapkan oleh para.
Pendidik kita dan juga kurikulum.
Di sekolah ya, karena ini memang merupakan.
Jati diri kita sebenarnya.
Bisa diharapkan justru menyelamatkan.
Demokrasi di Indonesia.
Tanpa dengan istilah Pancasila pun.
Kalau orang bertuhan itu kan mestinya.
Punya nilai kemanusiaan dan keadilan.
Prof, terima kasih banyak ya.
Insightnya dan kita juga.
Hidup damai. Siapa sih yang nggak mau hidup damai?
Jangan cari sengsara.
Iya, jangan cari sengsara.
Ya, memang menanamkan makna toleransi.
Dan pemahaman akan keberagaman di Indonesia.
Berbagai cara ya, dan salah satunya.
Dengan pertukaran pelajar.
Tadi yang disebutkan oleh Profesor Komarda.
Setelah yang berikut ini kita akan bahas.
Lebih dalam bersama narasumber lainnya.
Pertukaran mahasiswa.
Diterapkan setelah yang berikut.
Ya, kita kembali dalam.
Insight, keberagaman suku.
Agama, bahasa, dan budaya.
Merupakan modal bagi bangsa Indonesia.
Untuk memahami perbedaan dan
Hal inilah yang mendorong sejumlah anak muda Indonesia.
Untuk menanamkan nilai toleransi.
Sejak dini melalui gerakan.
Sabang Merauke adalah gerakan yang.
Menanamkan nilai toleransi melalui pertukaran.
Pelajar antar daerah.
Di Indonesia. Gerakan.
Sabang Merauke dideklarasikan pada tanggal
dua puluh delapan oktober tahun dua ribu dua belas
Di tiga kota yang berbeda.
Yaitu Jakarta, Bandung, dan Tanjung Pinang.
Program ini mengajak.
Anak-anak terpilih untuk merantau.
Dan tinggal dengan keluarga angkat.
Yang berbeda agama, suku, budaya.
Dan bahasa. Program ini.
Terbagi menjadi tiga kategori.
Yaitu Adik Sabang Merauke.
Kakak Sabang Merauke dan.
Family Sabang Merauke.
Gerakan Sabang Merauke.
Mengajak anak Indonesia.
Untuk memahami perbedaan secara
Langsung dalam kehidupan. Nah, bagaimana
Gerakan Sabang Merauke ini menanamkan.
Toleransi terhadap anak. Dan.
Apa saja pengalaman yang didapatkan?
Dari program yang menarik ini.
Saya sudah ditemani oleh pendiri Sabang Merauke,
Dan juga peserta Family Sabang Merauke.
Agnes Maria Pinaruan.
Senang sekali berjumpa dengan kalian.
Masih muda-muda tapi ide-idenya.
Sangat cemerlang di Sabang Merauke ini.
Menarik, mungkin kita.
Dari Anda, Ayu, sebagai
Co-founder ya dari Sabang Merauke itu sendiri.
Ini berkaitan dengan semangat.
Sumpah Pemuda mungkin pada saat ini.
Tapi apa sebenarnya?
Yang memicu pada saat itu?
Bahwa kita perlu memiliki.
Program pertukaran pelajaran.
Pelajar seperti ini?
Jadi waktu itu.
Tahun 2010 sampai tahun 2011.
Saya sempat jadi guru SD.
Di Halmahera Selatan. Jadi sekitar
Tahun 99 kan sempat ada kerusuhan Ambon.
Waktu itu yang ribuan orang meninggal.
Gereja-gereja banyak yang dibakar.
Sejak saat itu.
Banyak pemerintah daerah yang menyekat-nyekat desa.
Desa Islam, desa Kristen.
Nah, waktu itu saya secara

Jadi anak-anak ini nggak pernah ketemu orang Kristen.
Jadi bukan secara random dong mungkin.
Waktu itu saya ditempatkannya.
Kayaknya sih secara random.
Saya ingat banget nih, saya ditempatkan di Halmahera Selatan.
Sempat ada isu bahwa.
Di Ambon akan ada kerusuhan.
Jadi anak-anak ini lari-lari ke rumah.
Ibu Ayu, Ibu Ayu.
Kita harus hati-hati dengan orang Kristen.
Karena orang Kristen bisa bakar-bakar kita.
Dan ini anak-anak kecil bahkan nggak pernah ketemu.
Orang Kristen seumur hidupnya, tapi mereka
Bisa punya sebegitu.
Besar kebencian dan ketakutan terhadap.
Orang Kristen gitu. Dan saya yakin ini pun.
Juga terjadi di desa sebelah.
Nah, jadi waktu itu saya nanya.
Anak-anak ini bahkan kerusuhannya jauh sekali.
Ini kerusuhannya di Ambon.
Nanti kerusuhannya naik pesawat, Bu.
Kenapa kan anak-anak ini nggak paham apa artinya kerusuhan gitu.
Jadi waktu itu setelah selesai.
Saya ngajar, saya ngobrol dengan teman-teman yang lain.
Kita harus melakukan sesuatu nih.
Dan kita percaya.
Kalau toleransi itu.
Kan nggak bisa cuma diajarkan, tapi harus.
Dialami dan dirasakan. Jadi makanya.
Kita bikin program pertukaran pelajar ini.
Oke, jadi secara teknis bagaimana?
Ini siapa siapa saja yang bisa ikut?
Dalam pertukaran pelajar ini dan.
Di Jakarta ya pada saat ini ya.
Mungkin bisa cerita secara teknisnya.
Jadi kita menyeleksi.
ASM, Adik Sabang Merauke, ini anak-anak.
SMP dari seluruh Indonesia.
Kemudian kita bawa ke Jakarta.
Sekarang biasanya masih di Jakarta, tinggal sama.
Family Sabang Merauke, FSM.
Dan selama program mereka.
Akan didampingi sama KSM, Kakak Sabang Merauke.
Nah, program ini 3 minggu.
Selama liburan sekolah.
Jadi mereka nih ada macam-macam nih, misalnya hari ini.
Ada religion day gitu.
Di mana mereka datang ke masjid.
Ketemu dengan orang-orang di sana dan.
Alike daripada beda gitu.
Mereka ada education day di mana mereka.
Datang ke UI gitu. Kemudian mereka
Mahasiswanya. Ini untuk menanamkan.
Supaya mereka punya cita-cita yang tinggi juga.
Ini adik Sabang Merauke.
Ini usianya dari berapa ke berapa?
Dan rata-rata mereka bagaimana cara pemilihannya?
Kita juga punya proses seleksi nih.
Jadi anak-anak ini.
Mereka harus nulis esai.
Jadi ada pertanyaan-pertanyaan.
Kayak misalnya kenapa mereka.
Apa yang ingin mereka lakukan?
Seandainya mereka jadi kepala daerah.
Atau misalnya apakah kamu punya teman yang berbeda?
Dan bagaimana cara kamu untuk
Berinteraksi dengan dia. Nah, ini esainya.
Semua dibaca. Jadi biasanya yang daftar.
Tiap tahun ribuan. Kemudian.
Diwawancara, jadi via telepon kita.
Wawancara, kemudian di shortlist lagi.
Yang terpilih berangkat. Iya, ini biasanya.
Sekali kirim anak-anak.
Berapa orang? 15 anak. 15 anak.
Ya. Ini Ayu dan ini juga Agnes.
Agnes dari Family Sabang Merauke.
Ini semua volunteer ya, volunteer basis.
Dari selama ini bagaimana?
Pengalaman kesan Anda.
Menjadi host, menjadi mama.
Bagi anak-anak yang.
Datang dan tinggal kan? Iya.
Senang sekali sih, terutama.
Dari Halmahera anak saya.
Itu belum pernah ketemu orang.
Kristen, saya sendiri Katolik.
Jadi ketika pertama kali.
Bertemu dengan iman itu.
Oh, ini yang salah satu yang pertama kali yang dikirim.
Pertama kali, pertama kali. Jadi saya
Awal. Bagaimana waktu itu kesannya dan
Adik-adik ini? Pertama kali.
Bertemu dengan Iman itu langsung.
Kita jatuh cinta sih. Anaknya.
Sangat tulus, sangat baik, walaupun.
Dia bilang, "Ah, Ibu, saya senang.
Sekali sudah bertemu Ibu, tadinya saya takut.
Bertemu dengan orang Kristen.
Karena dia dan dia.
Waktu itu dia ngomong ke
Siapa pun itu kalau bahwa dia.
Itu takut dengan orang Kristen.
Jadi aktivitasnya selama berada di
Jakarta dan di rumah.
Itu apa apa saja dan apakah ini
Kalau dari segi biaya dan.
Itu semua ditanggung?
Selama di rumah tentu saja.
Makan, minum bersama dengan kita.
Anak Sabang Merauke itu mereka ada kegiatan.
Ada kegiatan sendiri.
Kegiatan bersama-sama dengan teman-temannya.
Karena kan Sabang Merauke ada tiga.
Pilarkan pendidikan, keindonesiaan.
Dan toleransi, dan itu.
Kegiatan setiap kali tentang tiga hal itu.
Jadi kita antar dia.
Ke tempat satu tempat berkumpul.
Lalu dia akan bersama-sama.
Dengan teman-temannya yang ikut.
FSM yang lain juga.
Gitu. Terus total berapa hari di Jakarta?
3 minggu ya. Minggu, ya. Iman ini setelah
3 minggu bersama keluarga Agnes.
Kesan yang dia miliki?
Kira-kira yang dia bawa pulang ke Halmahera?
Oh, dia selalu.
Selalu bilang gitu ya.
Ternyata orang Kristen itu.
Tidak jahat ya.
Dan kebetulan waktu itu kan hari.
Libur sekolah. Jadi dengan
Anak saya dia juga dekat main sepeda.
Bareng di kompleks gitu ya.
Terus itu adalah.
Kebetulan karena kami keluarga Katolik.
Jadi ya tentu saja kami nggak puasa gitu ya.
Dan harus bangun.
Menemani Iman sahur itu.
Challenging sekali gitu.
Jadi saling belajar ya satu sama lain.
Itu Agnes sendiri.
Senang menjadi host. Senang.
Total sudah berapa yang di?
Sempat tinggal di rumah.
Agnes, sampai sejak tahun 2012?
Yang tinggal di rumah saya sama.
Selama program dari awal.
Sampai akhir itu iman.
Karena kemudian terus tahun-tahun.
Berikutnya saya menjadi relawan yang lain.
Lebih dari 500 di mana mana saja?
Sebagian besar di Jakarta.
Tapi kan ada juga yang di Bandung.
Dan di Tanjung Pinang atau bagaimana?
Jadi itu kebetulan waktu itu co-foundersnya.
Lagi ada di sana, jadi kita.
Apa namanya, announce-nya rame-rame. Jadi dari
Lokasi yang berbeda, tapi sebagian besar kita.
Base-nya di Jabodetabek.
Total selama 3 tahun ini berapa jumlah?
Berarti sekitar 45.
Jadi kita punya kurikulum ketika program.
Dan kita punya kurikulum pasca program.
Jadi anak-anak ini kan setiap.
Anak disandingkan dengan satu kakak dan satu family gitu.
Nah, mereka ini bertanggung jawab lah.
Menjaga agar anak-anaknya tetap.
Memiliki nilai-nilai yang baik.
Selama setelah mereka pulang gitu.
Jadi ada follow up-nya, mereka dicek.
Apakah mereka tetap
Apakah kita dorong untuk melakukan?
Bisa benar-benar membuat mereka jadi duta perdamaian.
Karena kan kita inginnya anak-anak ini.
Tidak menyimpan cerita-cerita.
Yang indah toleransi ini untuk dirinya sendiri.
Kita tanya anak-anak, kita memang kita pilih yang punya leadership.
Bagus, sehingga ketika pulang ke daerahnya.
Benar-benar jadi duta perdamaian.
Iya, mereka bisa menginspirasi yang
Lain ya, dan bercerita dan mungkin.
Kita istirahat sebentar ya, Ayu dan juga Agnes.
Tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Perbincangan mengenai gerakan.
Sabang Merauke.